Perang Rusia dan Ukraina diperkirakan memberikan dampak ke perekonomian Indonesia.
Ketegangan kedua negara itu akan merugikan perekonomian global dan mengganggu proses pemulihan ekonomi dunia.
Sejauh apa dampaknya bagi Indonesia, kita bahas bersama Direktur Center of Economic and Law Studies Bima Yudhistira.
Selamat sore Mas Bima.
Sehat ya Mas?
Oke, terima kasih Mas Bima sudah bergabung.
Gini Mas Bima, kan prediksinya sudah ada bahwa kemudian invasi Rusia terhadap Ukraina ini akan membawa perlambatan terhadap ekonomi.
Perbaikan ekonomi di dalam negeri juga berpengaruh begitu ya.
Nah, ini secara makro dulu kita melihatnya pengaruh seperti apa yang akan terasa begitu ya.
Khususnya aktivitas perdagangan dari Rusia untuk Indonesia.
Yang jelas posisi Ukraina dan Rusia sendiri merupakan mitra dagang yang cukup penting.
Kalau kita melihat ya, sekarang ancaman dari Ukraina ini, konflik di Ukraina yang terus berlanjut, membuat harga minyak mentahnya terus mengalami kenaikan.
Dan kalau minyak mentahnya terus naik ya, apalagi di atas 120 sampai dengan 130 dolar per barel, tentunya ini akan berdampak ke Indonesia juga.
Salah satunya adalah biaya impor akan jadi lebih mahal, biaya logistik akan mengalami penyesuaian, distribusinya juga akan memotong waktu yang lebih lama.
Memakan waktu lebih lama, bahkan bisa jadi kalau kita impor dari Rusia, sekarang ini kita harus mencari alternatif negara-negara lainnya.
Dan yang jelas imbasnya juga kepada pemulihan ekonomi secara global.
Karena ekspor ke Ukraina maupun ke Rusia itu juga merupakan ekspor yang cukup potensial saat ini.
Karena Rusia dan Ukraina adalah salah satu pintu masuk khususnya ke Eropa bagian timur dan juga ke wilayah Asia.
Bahkan.
Ada beberapa ekspor ke Tiongkok yang melewati Rusia dulu, diproses di Rusia, baru diekspor ke Tiongkok.
Jadi ini sangat berdampak cukup signifikan karena dunia saat ini menghadapi dua ancaman sekaligus.
Ancaman pandeminya masih ada.
Yang kedua adalah ancaman dari geopolitik yang belum stabil.
Oke, ini berarti harga BBM bakal naik lagi kah?
Ya, ini tergantung ya dari dua hal.
Yang pertama, kesiapan dari pemerintah.
Apakah subsidinya mau dikurangi atau kesiapannya ditambah, subsidi energinya ditambah.
Mungkin dari 134 triliun akan melebar menjadi 180 triliun.
Atau yang kedua, kalaupun ini bukan bagian dari skema subsidi, karena ada yang non subsidi juga.
Nah, kita melihat apakah kesiapan dari BUMN, baik Pertamina maupun PLN, ini bisa menjaga stabilitas.
Karena tentunya untuk yang non subsidi kalau tidak dinaikkan dampaknya bisa ke keuangan.
BUMN penyalur energi.
Oke, memberi ini ya tekanan kepada APBN begitu ya?
Ya, di sisi yang lain sebenarnya begini.
Ini menarik karena dalam APBN ada estimasi terjadi kenaikan pendapatan sampai 111 triliun.
Karena diuntungkan dari batu bara, PPh ekspornya naik, sawit, juga penerimaan negara bukan pajaknya naik.
Tapi di sisi yang lain adalah memang di belanja pemerintah, khususnya di belanja subsidi energi.
Dan belanja jaminan sosialnya pasti akan lebih besar.
Nah, ini yang menjadi khawatiran, di satu sisi untung.
Tetapi juga pemerintah harus memikirkan alokasi anggaran yang lebih besar.
Sehingga tidak terjadi guncangan inflasi atau kenaikan harga di dalam negeri yang berlebihan.
Oke, artinya kemudian mekanisme antisipatif sudah harus disiapkan ya karena situasinya juga masih unpredictable.
Gini, Mas Bima, kalau kemudian tadi kita bicara soal energi ya.
Atau minyak dan gas, katakanlah begitu.
Komoditas gandum ini juga katanya cukup berpengaruh terhadap sektor konsumsi.
Karena juga itu tadi alasannya biaya logistik dan juga suplai yang terhambat.
Pengaruhnya ini akan seperti apa?
Apakah kemudian juga harus mencari alternatif untuk mencukupi rantai pasokan di dalam negeri?
Selain dari energi memang ya, salah satunya kan gandum ini sumber dari Ukraina maupun Rusia, pasar impor yang paling besar.
Karena tidak mungkin ditanam di dalam negeri ya.
Kalau memaksakan juga iklimnya nggak cocok.
Iklimnya harusnya subtropis.
Nah, jadi opsi pertama adalah mencari negara-negara alternatif.
Misalnya yang paling dekat adalah Australia.
Kemudian juga partner dagang kita yang paling besar salah satunya adalah Tiongkok.
Ini bisa diminta untuk melakukan kontrak jangka panjang untuk pembelian gandum.
Sehingga harganya relatif lebih stabil.
Atau yang kedua memang harus substitusi.
Bahwa ketergantungan terhadap gandum ini juga punya resiko terhadap ekonomi.
Terhadap stabilitas harga pangan misalnya.
Mungkin kita harus mulai merubah.
Jadi mie instan yang tadinya bahan bakunya adalah gandum bisa dirubah ke bahan baku alternatif lainnya ya.
Bisa dari jagung.
Kemudian juga bisa dari umbi-umbian yang diproduksi di dalam negeri.
Ini juga saatnya kita mengurangi juga ketergantungan tadi.
Oke, tapi kemudian harga pupuk juga kabarnya ikut terkerek juga.
Gimana dengan alternatif pengganti tadi?
Ini masih bisa kemudian ada opsi lain, Mas Bima?
Untuk pupuk ya memang yang pupuk yang non subsidi.
Kalau untuk pupuk yang subsidi masih ada BUMN ya di bidang pupuk.
Justru ini sebenarnya kesempatan.
Karena Rusia itu memang salah satu pemasok gas alam amoniak besar di dunia.
Sehingga dia juga memproduksi turunannya adalah pupuk.
Nah, ini kesempatan ketika Rusia dia dilakukan ya mengalami blokade oleh beberapa negara tujuan ekspor pupuk.
Indonesia bisa masuk misalnya ke pasar Vietnam, Malaysia, ataupun Thailand.
Di negara yang paling dekat untuk ekspor.
Nah, untuk yang di dalam negeri sebenarnya bisa memanfaatkan dari stabilitas harga gas khusus.
Karena harga gas khusus untuk pupuk ini dibedakan.
Jadi sekitar 6 dolar per MMBTU.
Sehingga industri pupuk di dalam negeri pun juga bisa mengenjot untuk menutupi kekurangan dari impor pupuk yang berasal dari Rusia khususnya.
Jadi ini sebenarnya saya melihatnya sebagai kesempatan.
Soal lain, Mas Bima.
Fluktuasi nilai tukar rupiah katanya juga ini akan memberi dampak kepada perekonomian Indonesia ini.
Menjelaskannya secara sederhana bagaimana?
Jadi kalau nilai tukar rupiah ini berpengaruhnya terhadap resiko global.
Jadi ketika resiko geopolitik meningkat,
Maka investor itu cenderung untuk menghindari aset-aset yang beresiko tinggi.
Jadi mereka keluar sebentar dari negara berkembang.
Mungkin masuk ke instrumen-instrumen yang lebih aman di negara maju.
Seperti surat utang pemerintah.
Dan ini yang membuat adanya gejolak di nilai tukar.
Tapi kalau melihat
Tukar rupiah dibandingkan dengan kinerja misalnya lira di Turki.
Kemudian juga real di Brazil.
Tentunya dibandingkan negara berkembang, rupiah masih relatif cukup stabil.
Karena terbantu oleh booming harga komoditas.
Nah, itu yang kondisi yang terjadi saat ini.
Oke, Mas Bima terakhir.
Apa kemudian kebijakan antisipatif dari pemerintah khususnya di dalam negeri sendiri ini?
Memang sifatnya harus menggunakan prinsip kehatian ya.
Karena situasinya juga masih belum menentu begitu.
Yang pertama tentu dari sisi energi.
Yang perlu dilakukan adalah menambah alokasi subsidi.
Jadi cukuplah ada kenaikan dua kali untuk LPG non subsidi.
Harusnya memang tidak ada kenaikan.
Karena pemerintah bisa menggunakan dana kompensasi.
Dari keuntungan harga komoditas lainnya yang naik.
Kemudian yang kedua tentunya adalah stabilitas pangan ya.
Karena ini adalah jelang Ramadan dan Lebaran.
Mau bicara kedelai.
Kemudian juga bawang putih.
Sekarang juga harganya mulai mengalami kenaikan.
Itu mungkin bisa dijaga dengan intervensi oleh Bulog.
Atau intervensi melalui stabilitas harga dan subsidi langsung.
Jadi energi dan pangan ini yang saya kira penting ya.
Karena kalau ini berkepanjangan,
Tanpa ada mitigasi.
Maka imbasnya kepada inflasi jauh lebih tinggi di 2022 ya.
Semoga sudah siap begitu ya.
Dengan skema antisipasi.
Dengan situasi yang belum menentu seperti sekarang.
Agar kemudian tidak memberi dampak yang semakin berat.
Bagi perekonomian di Indonesia, di tanah air sendiri.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia World Now sore ini.